Waduh, bawa pedang itu.
Polisi melepaskan tembakan peringatan ke udara.
Untuk membubarkan pelaku tawuran di Simpang Celentang.
Kecamatan Kalidoni, Palembang, Sumatera Selatan pada Jumat dini hari.
Polisi pun mengejar beberapa tersangka yang membawa senjata tajam.
Polisi menangkap tiga tersangka pelaku tawuran.
Salah satu di antara mereka adalah pelajar kelas 3 SMP.
Dari para tersangka, polisi menyita pedang, celurit,
Dua petasan, dan bom molotov.
Polisi menduga para tersangka anggota tiga geng remaja ini.
Menggunakan media sosial untuk menyebarkan ajakan tawuran.
Bahkan seorang tersangka yang ditangkap.
Bertugas sebagai admin media sosial salah satu geng.
Seorang siswa SMK berinisial AS tewas.
Akibat dibacok tiga orang di pinggir jalan Simpang Pomad.
Jalan Raya Kedung Halang, Kecamatan.
Bogor Utara, Kota Bogor, Jawa Barat pada Jumat siang.
Menurut Kepala Polresta Bogor Kota,
Korban diketahui hendak menyeberang jalan bersama empat temannya.
Ketika menunggu lampu merah.
Muncul tiga pelajar berboncengan satu sepeda motor dan membaca korban.
Korban menderita luka parah di bagian wajah dan pundak.
Adapun saksi menyebut para tersangka membacok korban dengan pedang.
Jenazah korban sudah berada di rumah sakit FMC.
Polisi mengklaim sudah mengantongi identitas.
Tim Liputan CNN Indonesia.